Masih mikir itu audio bakal boom, cuy. Karin nginep di kosannya Roman. Ini sebenarnya apa ada kan mereka berdua ini? Waduh.
Wulan ya Wulan. Lo harus tegas, Man.
Gue yang akan hajar lo.
Devon itu mau nyebarin ini.
Wulan tuh cemburu sama gue gara-gara dia ngeliat gue ada di kosannya Roman pagi-pagi.
Tadi lo nyelamatin gue.
Gue gak mau ikut campur urusan pribadi lo.
Dan jangan PHP-in Wulan.
Thank you, Sam.
Lu kenapa nurut sih sama Samuel?
Udah lah, bro.
Pembicaraan Sukasih sama Karin.
Gue masih punya audionya di HP gue.
Kenapa sih lu masih mikir?
Karin nginep di kosannya Roman.
Pecah itu cuy. Tapi lo semua tahu, Sam ngomong apa? Kalau sampai ada satu orang pun
Yang tahu tentang audio itu, hah? Video gua ketakutan kecoa itu bakal disebar di YouTube. Oh itu.
Masalahnya. Ya elah, Fon, itu cuma video ketakutan sama kecoa doang. Fon, lu pikir lagi deh.
Lu tuh bisa menang di sini. Lagian video apa sih, santai aja kali ah. Itu cuma video biasa.
Bro, biasa. Bener tuh, Pon. Apa lo bilang? Video biasa. Bagi lo semua itu video biasa. Tapi bagi
Gua, ya, ini harga diri gua dipertaruhkan, men. Kalau sampai kesebar, harga diri gua bisa diinjek-injek.
Ah, susah sih memang ini.
Ya susah, Fon, ini harga diri masalahnya.
Jadi pembicaraan gue sama Sukasi waktu itu direkam sama mereka. Terus mau disebarin.
Terus si Sam mau nyelamatin gue sama Roman.
Sam, Sam, gak nyangka gue. Ternyata lo tuh so sweet banget jadi temen.
Mbak minta jeruknya satu dong.
Ya, nih jusnya.
Enggak, apaan sih pakai duit gue aja sih?
Eh, gue tuh pantang ya ditraktir sama cewek.
Jadi mau pakai duit yang mana bayarnya, Mbak, Mas?
Yang ini aja, Mbak.
Udah dibayar.
Gue juga pantang kalau traktiran gue gak diterima sama orang.
Lo yang aneh.
Udah gue traktirin.
Bukannya seneng bilang makasih.
Malah bilang gue aneh.
Emang dalam rangka apa sih lo nraktir gue?
HUT RI apaan sih?
Sam, gue traktirin lo sebagai ucapan terima kasih gue sama lo.
Terima kasih buat apaan?
Gak usah pura-pura gak tau deh, Sam.
Gue tau kok.
Lo kan yang udah nyegah Devon buat nyebarin audio gue sama Sukasih.
Kalau satu sekolah ini sampai dengar.
Jadi tadi gue emang gak sengaja ngedengar percakapannya Devon sama gengnya.
Makanya gue tahu.
Beruntung banget ya.
Roman punya sahabat sebaik lo, Sam.
Lo suka ya sama Roman?
Ya gue cuma nanya sih.
karena lo tau kan yang suka sama siapa
Ya mana mungkin lah gue suka sama Roman, Sam.
Roman itu udah gue anggap kayak sahabat baik gue sendiri.
Gue juga udah punya orang yang gue suka.
Kok.
Oh, ya ada lah.
Kepo.
By the way, sekali lagi terima kasih ya.
Lo udah ngebantu gue banget.
Makasih juga traktirannya.
Kakinya samaan gitu tadi pas ngelangkah.
Kok Wulan gak jawab sih?
Harusnya tuh jawab.
gitu ke bete deh